Dalam masa diklat tingkat pusat, calon Paskibraka 2023 menjalani latihan baris berbaris setidaknya 7 jam sehari.
Usai makan malam dan pembekalan materi oleh Pamong Paskibraka, waktunya Capaska kembali ke kamarnya masing-masing.
Agus Saryanto mulai bersiap untuk beristirahat.
Setelah mengenakan pakaian tidurnya, Paskibraka 2023 perwakilan Sulawesi Selatan ini tidak pernah absen merapikan isi lemarinya.
Di setiap kamar di dalam asrama terdapat dua tempat tidur.
Masing-masing kasurnya diisi oleh satu capaska.
Teman satu kamar Arya adalah Pasha Frederick Sahupala.
Murid SMA Negeri 1 Kalabahi, Kabupaten Alor ini merupakan paskibraka perwakilan Nusa Tenggara Timur.
Saya mendapat kesempatan melihat isi kamar dua capaska tersebut.
Sebuah kamar yang pada malam ini dinilai paling rapi oleh tim Pamong Paskibraka.
Oh iya, Kak. Ya. Terus gimana tuh? Capek nggak rasanya? Capek sih capek, Kak, kram.
Iya. Terus, tapi masih semangat dong? Masih dong. Masih ya. Masih. Ya. Ngomong-ngomong.
Kalian kalau di sini kan nggak boleh pegang HP, terus juga tidak ada, biasanya ada TV di kamar mungkin. Sekarang udah nggak ada TV kayak gitu.
Hiburannya apa nih kalau di kamar nih? Biasanya suka menghilangkan rasa penatnya gimana? Gak ada.
Kan kalau latihan kan bisa sampai maghrib.
Terus habis maghrib kita bersih-bersih.
Terus makan malam, habis makan malam materi.
Materi sampai jam
Terus habis itu kita bersih-bersih lagi masuk kamar.
Peraturan di masa istirahat harus ditaati Capaska.
Mulai dari mematuhi jadwal istirahat, menjaga kebersihan kamar dan ketenangan suasana.
Hingga pembatasan untuk berkunjung ke kamar Capaska.
Istirahat kami selalu mengingatkan kepada adik-adik.
Ada waktu senggang atau misalnya waktu yang lain tidak untuk bicara atau bercanda dengan teman-teman.
Tapi pergunakan sebaik mungkin.
Salah satunya adalah beristirahat.
Kami memang setiap malamnya sudah mengharuskan adik-adik jam 9 harus sudah masuk kamar.
Setidaknya bersih-bersih dan mempersiapkan diri untuk bisa tidur dan istirahat.
Karena nantinya paginya akan kami bangunkan kembali sekitar pada pukul 4 untuk mengikuti kegiatan selanjutnya setiap paginya.
Selama di Desa Bahagia, tempat Capaska melaksanakan diklat tingkat pusat, Capaska Putra tinggal di Wisma Anggrek.
Sedangkan Wisma Cempaka khusus untuk Capaska Putri.
Waktu sudah menunjukkan jam 10 malam. Artinya sudah saatnya Capaska tidur.
Mereka harus mempersiapkan fisik dan mental kembali untuk esok hari.